Pemirsa, terima kasih Anda masih bersama kami.
Melimpahnya cangkang kerang laut dan limbah karung goni di kawasan pesisir pantai utara Karawang, Jawa Barat.
Dimanfaatkan seorang warga asal Karawang, Jawa Barat menjadi karya seni yang menarik dan bernilai jual.
Banyaknya limbah kulit kerang di pinggir pesisir pantai Karawang, Jawa Barat.
Memicu kreativitas Aboy, warga Dusun Tengkola, Kecamatan Cilamaya, Wetan, Karawang.
Aboy menyulap limbah tersebut menjadi karya seni berbagai bentuk yang memiliki nilai jual tinggi.
Selain menyulap kulit kerang menjadi kerajinan bernilai ekonomis.
Aboy juga memanfaatkan limbah karung goni.
Menjadi kerajinan berupa bebek bebekan, miniatur petani, dan lainnya.
Untuk memproduksi semua kerajinan tersebut.
Aboy memberdayakan pelajar sekolah dasar yang berada di sekitar rumahnya.
Untuk membantu mengerjakan pesanan dari pelanggan.
Hasil-hasilnya sendiri dikemanain? Hasil yang sudah jadi.
Untuk memasarkan hasil kerajinannya, Aboy biasanya menggunakan jejaring sosial Facebook.
Dan juga ikut berbagai pameran di berbagai wilayah di Karawang dan sekitarnya.
Karyanya dihargai mulai dari Rp10.000 hingga Rp100.000.
Tergantung tingkat kesulitan dan besarnya ukuran.
Sekarang waktunya menikmati hidup. Minum.
Satu kaplet Caldana Flex setiap hari bila perlu.
Caldana Flex mengandung glukosamin plus kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc.
Untuk menjaga kesehatan tulang dan sendi.
Caldana Flex bergerak dengan tulang dan sendi sehat.